Hendra, pria 45 tahun ini hanya bisa bersimpuh dan menangis di depan putranya.
Ia mengaku sangat menyesal karena telah menyeret anak sematawayangnya itu ke kantor polisi.
Usai tertangkap tangan warga saat mencopet di sebuah pasar tradisional di Kecamatan Panralili, Maros, Sulawesi Selatan, Selasa siang.
Hendra sudah beberapa kali beraksi di sejumlah pasar tradisional di wilayah Maros.
Modusnya sengaja menyuruh anak menjual sejumlah barang hasil curian seperti gawai melalui media sosial.
Alhasil, anaknya yang masih duduk di bangku kelas 3 sekolah menengah atas ini juga harus berurusan dengan polisi.
Di depan polisi, Hendra yang juga berprofesi sebagai buruh bangunan.
Mengaku terpaksa mencopet karena kepepet dan butuh uang untuk membayar uang cicilan motor dan biaya sekolah anak yang hendak ujian.
Meski begitu, polisi masih curiga.
Sebab pelaku yang merupakan warga Makassar ini terbukti telah melakukan aksi copet berkali-kali di sejumlah pasar.
HP yang diambil ternyata sudah banyak dan ternyata dia bekerja sama dengan anaknya dan anaknya yang mengiklankan di media sosial.
Masalah ekonomi, kemudian anaknya alasannya mau melaksanakan ujian, kemudian tidak ada biaya.
Untuk kepentingan penyidikan, kedua pelaku kini harus mendekam di ruang tahanan Mapolsek Tanralili.